Pun mendukung Jokowi.
Sangat boleh jadi di kemudian hari ini semua bisa berkoordinasi dengan baik.
Berkolaborasi dengan baik.
Baik, saya coba ke Mas Hanta Yuda ya, Mas Hanta Yuda.
Ada kejutan nggak untuk Pilpres 2019?
Kalau tadi Mas Laude selalu mengatakan berkaca pada Pilkada DKI 2017 lalu.
Apakah kemungkinan akan ada kejutan yang tadi mungkin sudah diperkirakan?
Tadi ada yang menarik dari Pak Laude mengatakan Pak Prabowo.
Kira-kira kalau dengan bahasa saya selalu sukses kalau menjadi kingmaker.
Jadi itu bertolak belakang yang disampaikan oleh Mas Andre, Pak Andre tadi.
Sebenarnya untuk Pilkada DKI, Poltering Indonesia.
Seingat saya kalau bisa dibuka perjalanan rekam jejaknya seterusnya.
Yang termasuk yang memunculkan nama Anies Baswedan.
Dan data apa adanya pada saat itu, Anies Sandi berpotensi itu bisa kompetitif dengan petahana pada saat itu.
Dan sebelumnya kita menyebutkan nama Risma.
Kalau tidak Risma, Anies Baswedan.
Saya sampaikan sampai apa adanya.
Lalu rame berubah konstelasi.
Seminggu sebelum penetapan.
Kemudian Gerindra dan PKS akhirnya.
Awalnya survei Poltracking ini.
Apa namanya, Gerindra dan PKS ditipu oleh survei Poltracking beberapa di media sosial.
Tapi kan terbukti survei itu.
Karena kita berteguh pada metodologi, kejujuran menyampaikan data dan seterusnya.
Nah, data hari ini menunjukkan memang betul.
Anies, Agus dan.
Pertanyaan begini, kalau head to head.
Kalau Prabowo tidak dimajukan.
Misalnya rame-rame itu banyak semua nama.
Ada nama Prabowo memang agak kecil.
Tetapi kalau Prabowo nya dikeluarkan dalam simulasi survei.
Maka mereka agak naik memang, tidak setinggi Prabowo.
Betul kata Pak Hamka maupun Pak Laudi.
Ada potensi memang untuk menjadi penantang Jokowi.
Nah, tetapi lagi-lagi saya ingin mengatakan.
Ini poinnya tergantung pada Prabowo.
Ada kebutuhan Gerindra yang menurut saya cukup realistis.
Prabowo kalah pun Gerindra itu mendapatkan suara cukup signifikan.
Karena pemilu serentak antara pileg dan pilpres.
Soal efek ekor jas yang dipikirkan oleh Gerindra.
Karena misalnya Pak Andri ini mau maju jadi caleg.
Kalau Gerindra Prabowo menjadi capres.
Dia punya dampak mendapatkan insentif elektoral.
Tetapi kalau misalnya Prabowo tidak maju.
Yang dipikirkan Gerindra adalah masa depan partainya.
Atau Anies dengan Gatot atau Gatot Anies.
Nama namanya muncul kalau dugaan saya.
Kalau berdasarkan basis data survei.
Penantang Jokowi kalau elektabilitas potensial.
Nama itu yang muncul.
Muncul namanya Anies di PAN disebutkan.
Kemudian selain Prabowo dari Gerindra.
Tetapi kan lima nama ini nggak mungkin dipasangkan semua menjadi lima.
Ujungnya kan dua.
Nah, ini tantangan bagi koalisi penantang Jokowi.
Penantang Jokowi dan dugaan saya.
Saya setuju dengan Pak Laude.
Memang sebaiknya sejak awal diputuskan.
Tetapi dugaan saya semua akan last minute.
Seperti pilkada.
Sama Jokowi menentukan wakil.
Melihat juga siapa akan menjadi lawan tandingnya.
Prabowo akan berpasangan dengan siapa siapa siapa.
Dan itu akan menentukan.
Dan semua akan menunggu.
Tapi pasti sebelum pukul 12 jam 11 berganti.
Dari jam tanggal 10 Agustus kan terakhir.
Itu sudah ada.
Dan dugaan saya tidak mungkin.
Maupun Jokowi maupun penantangnya akan mengumumkan.
Dalam hitungan minggu.
Kalau menurut Mas Hanta.
Apakah Pak Anies akan seperti halnya Pak Jokowi
dua ribu empat belas akan melenggang meninggalkan dki jakarta pada dua ribu sembilan belas
Kalau ada peluang Anies Baswedan akan ambil.
Jawabannya kita tunda lagi setelah jeda berikut.
Cnn Indonesia Prime News.
Segera kembali, tetaplah bersama kami.
Ya, Anda masih di CNN Indonesia Prime News.
Dan masih membahas tentang godaan Anies untuk ikut Pilpres 2019.
Tadi Mas Hanta saya tanya adalah.
Sebenarnya ada peluang ya.
Tadi Anda katakan beberapa seandainya memang ada kejutan-kejutan.
Anda pun mengakui itu.
Lalu berdasarkan analisa Anda.
Peluangnya kalau dilihat tadi masih ada PKS yang belum memutuskan.
Masih ada Demokrat juga, masih ada PAN.
Bagaimana dengan Anies sendiri?
Berarti dua peluang.
Peluang kandidasi kemudian menjadi calon.
Dan peluang menang secara elektoral di 17 April 2019.
Kalau soal kandidasi.
Peluang Anies sangat besar sekali sebagai cawapres.
Tadi tawaran dari Gerindra.
Sepertinya prioritas pertamanya Anies Baswedan.
Lalu Aher mungkin.
Pak.
Tantangannya apakah PKS dan PAN.
PAN mungkin oke.
Karena PKS juga ingin mendapatkan limpahan efek ekor jas tadi.
Apalagi sudah mengalah 4 tahun yang lalu.
Pak Hatta Rajasa dari PAN.
PKS nggak jadi cawapres.
Sekarang gilirannya PKS.
PKS merasa ini gilirannya PKS.
Mendukung terus kira-kira gitu.
Tantangan satu itu.
Apakah PKS bersedia dengan itu?
Ini sangat menentukan apakah Anies Baswedan mau jadi cawapres.
Jangan-jangan dia memilih jadi.
Tetap gubernur DKI ketimbang jadi cawapres.
Itu pertanyaan saya.
Tapi kalau ditanya jadi capres.
Siapa nggak mau jadi capres kan?
Karena politisi pasti cita-cita akhirnya adalah.
Jadi penghuni istana.
Nah, karena itu.
Kalau dibaca di peta konstelasi ini.
Yang tersisakan empat.
Mungkin ditambah Demokrat.
Tetapi namanya kan masih empat juga.
Keluar ada Prabowo.
Kemudian Anies muncul juga dari PAN atau PKS.
Kemudian ada Aher.
Atau AHY kalau ditambah dengan Demokrat.
Nah, ini tergantung nama-nama ini aja yang muter.
Apakah Prabowo bersedia?
Jadi menurut saya begini.
Prabowo ada dua kemungkinan.
Prabowo memang terpaksa harus tidak maju.
Atau dipaksa karena situasi politik.
Ini kan kita tidak tahu.
Kita sedang mendiskusi ini.
Jangan-jangan pergerakan politik.
Dinamika politik dan seterusnya.
Tadi ada poin.
Di belakang itu ada.
Jusuf Kalla yang juga berpengaruh.
Jusuf Kalla juga bermain.
Memasangkan siapa dan seterusnya.
Ada faktor itu.
Seperti halnya SBY untuk AHY.
Nah, Anies itu tidak bisa dibaca Anies saja.
Anies itu ada Jusuf Kalla.
Nah, Jusuf Kalla ini juga sekarang.
Ya, apakah ke Pak Jokowi?
Atau kalau misalnya Pak Hamka.
Di luar itu berkoalisi SBY.
Dan JK sebagai kingmaker.
Karena kekuatannya sama.
Satu wakil presiden dua periode.
Yang satu juga penantang terberat.
Nah, tinggal namanya.
Saya ingin menegaskan peluang Anies.
Peluang Anies sebagai capres.
Sangat tergantung pada Prabowo.
Akan memberikan atau tidak.
Atau berhasil atau tidak goyangan.
Dari pihak eksternal di luar Prabowo.
Pihak eksternal itu apa?
Dan PAN sendiri.
Kalau PKS setia pada Prabowo.
Peluang Anies mengecil.
Kalau PAN juga tetap dengan Prabowo.
Tetapi kalau dua partai ini.
Justru misalnya lebih ingin Anies.
Karena pertimbangan kalkulasi realistis Anies.
Maka Prabowo akhirnya tidak punya pilihan.
Dengan kata lain.
Tanda petik ya.
Ditinggalkan oleh yang lain.
Dan itu yang menurut saya.
Saya setuju juga.
Memang Pak Prabowo ini menyiapkan penantang terus.
Kalau dulu Jokowi.
Kemudian menjadi penantang terberatnya.
Kalau sekarang mengusung Anies.
Kemudian Anies yang berpotensi terberat.
Mengambil tiket Prabowo untuk maju sebagai capres.
Saya mau bahas soal peran Pak Yusuf Kalla.
Karena berkali-kali Yusuf Kalla ya.
Pak Yusuf Kalla tidak ada peran apa apa.
Memenangkan Anies Baswedan menjadi calon gubernur DKI.
Tidak pernah menelpon Prabowo untuk.
ini saya kasih tahu nih
Saya ada di rumah Kertanegara.
Pak Prabowo itu memutuskan.
Bersama PKS waktu itu.
Mendukung Mas Anies.
Pak JK itu.
Hanya sebatas waktu itu menjanjikan dukungan finansial.
Dan itu tidak dilaksanakan juga.
Dukungan finansial itu.
Jadi tidak ada peran Pak JK memenangkan.
Yang memerankan Mas Anies dan Bang Sandi itu.
Adalah mesin PKS.
Beda dengan memenangkan.
Mengusung itu ke KPU.
Majalah kan rame.
Itu dibaca di majalah Tempo.
Itu yang poinnya maksud saya.
Pak JK dan Pak Aksa berjanji membantu logistik pemenangan.
Tapi realisasinya nggak ada.
Ini supaya.
Supaya kita jelaskan nih secara publik.
Jadi tidak ada Pak JK yang bekerja.
Yang bekerja siang malam itu.
Pak Prabowo dengan kader Gerindra.
Siang malam bekerja.
Memenangkan Anies Baswedan.
Bukan Jusuf Kalla dan Aksa Mahmud. Nah, ini.
Saya harus tegasin di sini.
Yang keluar uang itu kami.
Bang Sandi itu keluar uang.
Karena beliau konglomerat.
Dia keluar.
Seluruh kader Partai Gerindra.
Kita juga saweran.
Sampai 70 miliar tercatat di DPD Gerindra DKI.
Bukan uangnya Yusuf Kalla.
Bukan uangnya Aksa Mahmud.
Jadi tidak ada peran Pak Yusuf Kalla.
Dalam memenangkan Mas Anies dan Bang Sandi di Pilkada DKI.
Peran Prabowo Subianto yang besar bersama Partai Gerindra dan PKS.
Serta di putaran kedua.
PAN ikut bersama.
Kalau itu saya setuju boleh.
Jadi jangan disebut-sebut Pak Jusuf Kalla, Pak Jusuf Kalla.
Saya harus tegaskan.
Karena sedih kader-kader Partai Gerindra dan PKS.
Yang bekerja siang malam dengan darah dan air mata.